Sejumlah pemilik lapak protes dan terlibat adu mulut saat berusaha menghalangi pasukan Pol PP.
yang masuk ke dalam area halaman Masjid Attawun, Puncak Bogor, Jawa Barat, Selasa pagi.
Meski mendapat perlawanan, petugas tetap membongkar puluhan lapak PKL dengan alat berat.
Sebagian pedagang hanya bisa menangis melihat tempat usahanya diratakan dengan tanah.
Lapak di area Attawun dibongkar paksa lantaran melanggar Perda Tibum dan fungsi lahan parkir.
Selain itu, keberadaan para PKL juga dinilai rawan penyebaran klaster COVID-19 karena kerap menjadi lokasi kerumunan.
Saat ini, Purwakarta ini saat ini masih PPKM Mikro, sehingga di sini adalah menjadi salah satu klaster.
Setiap malam Sabtu, malam Minggu, dan malam-malam yang lain, di sini sangat penuh.
Sehingga mereka banyak yang nongkrong, banyak yang makan di tempat ini, sehingga khawatir nanti menjadi timbulkan klaster yang baru.
Demikian barangkali. Itu berapa PK yang dibongkar saat ini?
Bahwa PKL yang ada di sini adalah sekitar 61 PKL.
Selain kawasan Masjid Attawun, Pol PP juga menertibkan ratusan lapak liar di sepanjang area Gunung Mas hingga Rindu Alam.
Rencananya pembongkaran dilakukan bertahap dengan melayangkan dua kali surat pemberitahuan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.